Berita utama kembali hadir untuk Anda, Saudara, dan kami sudah menyiapkan 5 berita pilihan untuk Anda.
Kita ke informasi yang pertama, suami jengkel, istri disekap.
Di Jember, Jawa Timur, seorang perempuan diduga dianiaya oleh suaminya sendiri.
Korban ditemukan terikat di sebuah gudang usai menyelamatkan diri dari penyekapan.
Seorang perempuan ditemukan dalam kondisi terikat di dalam sebuah gudang. Penemuan.
Peristiwa yang terekam dalam video amatir ini terjadi di Desa Glundengan, Kecamatan Wuluhan, Kabupaten Jember, Jumat kemarin.
Penuh dengan luka lebam, korban lalu dibawa ke Puskesmas Wuluhan oleh polisi.
Perempuan berinisial S itu ternyata baru saja menyelamatkan diri dari penyekapan dan penganiayaan.
Polisi langsung menangkap terduga pelaku berinisial H yang adalah suami korban sendiri.
Kepada polisi, H mengaku telah menganiaya korban sejak Senin.
Berpamitan kepada suaminya maupun keluarganya. Faktor yang paling mendasar yaitu si pelaku atau si suaminya sering cemburu terhadap istrinya.
Sementara korban menjalani pemulihan kesehatan dan psikologi di Puskesmas Wuluhan. Hernawan Mustika,